Harga sejumlah bahan pokok di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan merangkak naik.
Di awal bulan Ramadan, termasuk harga daging sapi dan ayam.
Harga daging sapi di Pasar Tebet Barat berada di kisaran 150 hingga 160 ribu rupiah per kilogram.
Dan ayam Rp40 hingga Rp45.000 per ekor tergantung ukuran.
Banyak ya 50 kilo gitu kalau misal mau Ramadan begini ya.
Misalnya ada yang 80 kilo, misalnya yang di ujung tuh agak kan agak ramean tuh.
Hari biasa ya paling banyak 60 kilo lah kalau yang paling banyak itu. Kalau.
Berbeda dengan Pasar Tebet Barat, harga daging sapi dan ayam di toko daging Perumda.
Darmajaya tidak mengalami kenaikan.
harga daging sapi berada di kisaran satu ratus sepuluh hingga satu ratus dua puluh lima ribu rupiah per kilogram

Sedangkan ayam dijual dengan harga Rp35.000 per ekor.
Sebagai BUMD yang bergerak di bidang perdagangan dan industri daging,
PD Dharma Jaya memastikan tidak akan ada kenaikan harga daging saat Ramadan dan Lebaran.
PD Dharma Jaya memiliki stok daging sapi sebanyak 489 ton dan ayam sebanyak 529 ton.
Karena kita perusahaan daerah ya.
kita harus mencari daging yang lebih terjangkau
Jadi kita ditugaskan oleh Pemprov DKI untuk menstabilkan harga.
Jangan sampai nanti masyarakat DKI ini mungkin nanti kesulitan untuk mencari daging dengan harga terjangkau.
Makanya dari awal kita udah stok daging itu sebelum ada kenaikan.
Mungkin di sini lebih murah ya, lebih murah lumayan lah gitu ya, 20.000.
Terus ya tempat ini juga kita nyaman ya, masih adem itu aja.
Nah, ini adalah cold storage atau ruang beku tempat penyimpanan stok daging sapi seperti ini.
Nah, di sini adalah stok-stok daging sapi untuk persiapan Ramadan dan juga jelang Lebaran.
Jadi sudah dipastikan stoknya aman.
Jadi bagi Anda yang ingin membeli daging sapi.
Tidak perlu panic buying.
Atau membeli secara berlebihan sekaligus karena stoknya aman.